Ya, kemudian bagaimana upaya Kemenkominfo menangkal hoax jelang putusan MK dan juga aktivitas apa saja yang terjadi di jagat maya?
Terhubung bersama kami ada Ferdinandus Setu, PLT Kabiro Humas Kemenkominfo.
Pak Ferdinand, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Ferdinand, Menkominfo Rudiantara tadi mengatakan tidak akan ada pembatasan akses internet atau sosial media seperti sebelumnya.
Jika tidak ada peningkatan hoax, jika ini artinya sifatnya situasional.
Betul sekali Mbak Puspa dan para pemirsa CNN Indonesia TV.
Kementerian Kominfo terus memantau perkembangan media sosial kita.
Terutama menjelang pengumuman putusan MK besok di tanggal 27 Juni pukul 12.30.
Sampai dengan hari ini, malam hari ini, situasi media sosial kita masih sangat kondusif.
Landai sekali, bahkan cenderung menurun informasi hoax maupun informasi hasutan yang memprovokasi.
Sehingga kami belum.
Memiliki alasan yang cukup untuk melakukan pembatasan.
Namun seperti yang disampaikan oleh Pak Menteri Rudiantara, sangat situasional dan kondisional.
Jika besok pada saat pengumuman putusan MK dan ditengarai atau dilihat situasinya.
Sangat mengkhawatirkan, menyebabkan banyak kisruh di media sosial dan juga situasi di lapangan.
Di sekitaran gedung MK itu terjadi aksi massa yang berujung ke kerusuhan.
seperti yang terjadi pada saat ini
Tanggal 21 dan 22 Mei, maka tidak menutup kemungkinan Kementerian Kominfo.
Akan melakukan pembatasan terhadap fitur media sosial di esok hari.
Oke, Pak Ferdinand, sebelumnya informasinya tanggal 21, 22, setelah tanggal itu, pasca tanggal itu,
Grafik atau gejolak di sosial media soal hoax ini dikabarkan menurun.
Tapi seperti apa grafiknya? Apakah dalam seminggu terakhir ini soal putusan MK?
Soal hal hal seperti itu juga jadi perbincangan.
Yang memantik hoax begitu di media sosial?
Ya, betul sekali Mbak Puspa, memang pasca 22 Mei 2000.
Sejak kami melakukan pembatasan di tanggal 22 sampai 25 Mei.
Setelah itu cenderung terjadi penurunan jumlah hoax yang beredar di media sosial.
Biasanya sebelum tanggal 21, 22 itu di angka 700-an URL hoax setiap harinya.
Di hari-hari menjelang sidang MK dan kemudian pada saat sidang MK.
Dimulai dan sampai hari ini rata-rata per hari itu hanya tidak lebih dari 100 URL hoax yang kami identifikasi.
Itu pun hoaks-hoaks yang tidak terkait dengan sidang di Mahkamah Konstitusi.
Sehingga kami kemudian berpendapat bahwa masyarakat kita memang menonton.
Menyaksikan sidang MK yang terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Tapi mereka kemudian mengomentari secara substansi.
Tidak ada meme, tidak.
Kalaupun ada meme, meme-nya.
Cenderung lucu-lucuan tapi tidak yang menyebarkan hoax ataupun hasutan yang memprovokasi.
Ini yang kami lihat.
Dan grafiknya cenderung menurun dari hari ke hari.
Oke, tapi selama ini atau dalam beberapa hari terakhir.
Apa saja aktivitas yang terjadi yang dianggap membahayakan oleh pemerintah di dunia maya?
Ya, yang kami pantau dari media sosial memang ada beberapa hashtag yang cenderung sedikit melawan.
Atau sedikit mengajukan protes.
Bahasa yang sedikit vulgar di Twitter, tapi itu kami masih melihatnya sebagai bagian dari kebebasan berekspresi.
Kami di Kementerian Kominfo sangat clear soal ini.
Ketika masih seputar kritik atau kebebasan berpendapat, kami tidak akan melakukan tindakan pembatasan.
Tapi sudah mengarah ke hoak, hasutan yang provokatif, barulah diambil tindakan.
Oke, bagaimana kemudian imbauan dari Kemenkominfo sendiri jika besok ada akses pembatasan internet?
Harus seperti apa masyarakat?
Menghadapinya atau memakluminya?
Kami Kementerian Kominfo benar-benar menghimbau netizen warganet kita.
Agar benar benar menjaga kondusivitas bangsa kita, kondusivitas media sosial kita.
Jelang hari penting bagi bangsa kita, yaitu pengumuman putusan MK di besok 27 Juni pukul 12.30 dijadwalkan.
Kami berharap tidak ada aktivitas atau aksi yang untuk menyebarkan hoax maupun hasutan.
Terutama hasutan yang memprovokasi orang untuk turun ke jalan dan melakukan kekerasan.
Jika itu dilakukan, jangan salahkan kami untuk kami mengambil tindakan yang lebih keras terkait dengan pembatasan media sosial.
Dan pada waktunya kami akan sampaikan dan kami akan harus pantau terus-menerus.
Imbauan kami sekali lagi, jaga bangsa kita bahwa ini proses demokrasi.
Jangan sampai kita ikut-ikutan menyebarkan hoax yang dapat membahayakan keutuhan bangsa kita.
Oke, Pak Fernando, satu pertanyaan lagi.
Ketika sudah diketahui misalnya ada situasi yang tidak kondusif.
Kemudian Kemenkominfo diminta untuk menutup akses internet.
Itu secepat apa prosesnya, Pak Ferdinand?
Kami pastikan tidak lebih dari 1 jam.
Segera setelah kami melihat situasi tidak memungkinkan membahayakan bangsa kita.
Paling lambat dalam waktu 1 jam media sosial yang kami sasar untuk dibatasi aksesnya.
Itu bisa langsung dilakukan pembatasan.
Oke, baik. Terima kasih banyak informasinya Pak Ferdinandus Setu, PLT Humas Kemenkominfo.